Orang tua korban histeris tak kuasa melihat jenazah anaknya Zaki.
Tewas di atas jembatan Musi 4 Kecamatan Seberang Ulu 2 Palembang, Sumatera Selatan, Rabu pagi.
Kecelakaan berawal saat korban bersama kakaknya Raka berboncengan mengendarai sepeda motor.
Menuju kawasan Jakabaring Sport City Palembang untuk latihan menembak.
Namun naas, motor korban ditabrak oleh pengemudi pick up saat hendak menghindari kendaraan lain.
Yang berada di depannya dari arah berlawanan.
Korban tewas seketika di lokasi kejadian akibat luka di kepala.
Sementara kakak korban, Raka, dilarikan ke rumah sakit terdekat karena menderita luka serius di wajah, kaki, dan tangan.
Mobil ini menghindari kendaraan yang dari depan mendahului. Ke mana, Bang? Hah? Jadi lepas kendali menabrak motor yang berboncengan tadi.
Berarti mobil pickup ini dari arah Seberang Ulu hendak ke Bung Baru.
Ke arah seberang kiri arah.
Sedangkan mau pengendara motor.
Dari arah berlawanan.
Kini kendaraan milik korban dan pelaku telah diamankan pihak kepolisian lalu lintas Polrestabes Palembang.
Tadi mau simpan, Pak, ya. Dianu dulu ya.
Beginilah detik-detik kecelakaan melibatkan sebuah minibus dengan sepeda motor di jalur Trans Sulawesi.
Di Kecamatan Bajeng, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan pada Rabu siang.
Minibus yang melaju dengan kencang hendak menyalip kendaraan lain.
Namun dari arah yang berlawanan muncul sepeda motor.
Akibatnya pengendara motor yang tengah berboncengan itu terlempar sejauh 10 meter.
Kedua korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Makassar lantaran menderita luka patah tulang pada paha.
Polisi mengevakuasi kedua kendaraan sebagai barang bukti.
Pengemudi minibus kini telah diamankan guna proses penyelidikan.
Minibus iring-iringan pengantar jenazah rusak usai menabrak separator bus Transjakarta di Jalan Pramuka Raya,
Senen, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Kecelakaan tunggal ini bermula saat mobil yang dikendarai berjalan beriringan.
Dengan sejumlah kendaraan pengantar jenazah dari Rumah Sakit Karolus Salemba.
Lantaran terjebak kemacetan.
Mobil pengemudi pun akhirnya ketinggalan rombongan.
Korban mencoba mengejar iring-iringan dengan menambah kecepatan kendaraan.
Naas, pengemudi yang hilang kendali membuat mobil yang dikendarainya menghantam separator Transjakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.